Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai pemilu di Indonesia adalah pemilu yang paling rumit di dunia.
Pernyataan ini ia sampaikan saat membuka rapat koordinasi nasional Badan Pengawas Pemilu di Ancol, Senin siang.
Menurut JK, rumitnya pemilu serentak 2019 nanti tak lepas dari banyaknya aspek yang harus dipilih.
Mulai dari calon presiden dan wakil presiden, anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, serta Dewan Perwakilan Daerah.
Oleh karena itu, dibutuhkan peran pengawas yang mumpuni dalam pelaksanaan setiap tahapannya.
Sekarang ini adalah salah satu yang terumit di dunia. Karena memilih lima calon atau lima tingkat ya. Jadi membawa lima surat suara ke dalam bilik suara. Nah, tadi disampaikan oleh Pak Cahyo bahwa setelah uji coba rata-rata dibutuhkan 11 menit untuk satu orang.
Jadi kalau pemilihan umumnya waktu TPS dibuka itu jam 8 sampai jam 2, ya berarti 6 jam.
Maka kalau berarti 360 menit, 360 menit ini dibagi 11, itu berarti satu bilik suara hanya bisa dipakai 33 orang.
Kalau betul-betul lancar.
Berarti minimum dibutuhkan satu TPS itu 10 bilik suara, 10 bilik suara satu TPS.
Ini tentu harus persiapannya lebih matang dan waktu menghitungnya saya kira akan sangat.
kini sudah matang
berarti berarti matang sebenarnya tinggi